Halo Sobat Rupiah, kembali lagi di Podcast Bank Indonesia.
Yang membahas berbagai topik terkait perekonomian, keuangan, dan isu kebanksentralan.
Sobat Rupiah, bagaimana nih ibadah Ramadannya? Semoga lancar ya.
Nah, bulan Ramadan selain menjadi momen untuk meningkatkan keimanan,
Juga menjadi kesempatan untuk berkontribusi bagi perekonomian.
Sebagaimana sobat ketahui, bulan Ramadan untuk memperbanyak ibadah.
Juga kerap dihiasi dengan kegiatan berburu takjil.
Berbelanja baju baru, dan berbelanja berbagai pernak-pernik menjelang Lebaran.
Caranya untuk menjaga pengeluaran dan pola konsumsi.
Agar tidak melewati batas kemampuan kita.
Bagaimana caranya agar bisa menjaga tradisi namun tetap tidak khawatir dengan resiko inflasi?
Nah, di sini saya sudah ditemani oleh Mbak Lolita Setiawati.
Yang akan berbagi insight mengenai pengelolaan keuangan.
Khususnya di saat Ramadan dan menjelang Lebaran.
Terima kasih sudah hadir di podcast Bank Indonesia, Mbak.
Baik, alhamdulillah. Terima kasih Mas Isan.
Baik, Mbak Lolita ini kan sebenarnya seorang financial planner ya, Mbak.
mungkin boleh dijelaskan sih mbak apa yang dilakukan oleh seorang financial planner seperti itu
Ya, perencana keuangan itu tugasnya adalah membantu klien.
Untuk memanfaatkan aset atau hartanya secara optimal untuk mencapai tujuan keuangan.
Jadi banyak yang mengira bahwa perencanaan keuangan itu fungsinya gimana sih biar uang cukup, itu saja.
Padahal intinya adalah dengan apa yang kita miliki, kita bisa mencapai tujuan keuangan tuh bagaimana caranya ke situ.
Nah itu Mbak, konsep perencanaan keuangan ini apakah sudah dipahami Mbak oleh masyarakat Indonesia?
Seperti apa sih literasi keuangan yang sudah dipahami oleh masyarakat kita, terutama Gen Z dan milenial saat ini?
Menurut saya sih bagus sekali sekarang ini Mas Iksan, karena sejak pandemi kan banyak yang di rumah saja.
Jadi banyak yang belajar mengenai literasi keuangan.
Sehingga literasi keuangan masyarakat Indonesia secara keseluruhan itu sangat meningkat dibandingkan tahun-tahun sebelum pandemi.
Sekitar 50 sekian persen untuk literasi dan inklusi malah sudah 80 persenan.
Walaupun belum merata seluruh Indonesia, masih ada gap juga, tapi itu sudah arahnya sudah sangat positif untuk bisa meningkatkan literasi keuangan di Indonesia.
Jadi kemarin pandemi dimanfaatkan oleh masyarakat kita untuk belajar mengenai keuangan ya.
Bicara mengenai perencanaan keuangan, Mbak, kita mengenal istilah besar pasak ibarat tiang.
Di mana pengeluaran kita lebih besar dibandingkan penerimaan kita.
Nah, sebenarnya apa sih Mbak kesalahan yang umum dilakukan oleh masyarakat kita?
Itu sehari-hari itu karena apa sih biasanya?
Sehari-hari boncos karena pertama banyak godaan mungkin ya.
Karena sekarang ada sosial media ya, Sobat Rupiah.
Sosial media ini ada plus minusnya.
Minusnya salah satunya adalah banyak memberikan informasi seperti diskon, promo, bonus, kemudian tren ya.
Kadang anak-anak itu, terutama Gen Z,
Wah, si artis itu pakai baju ini nih, pakai barang baru itu, pakai gadget baru ini, kita juga ah gitu kan.
Jadinya semuanya ingin sama gitu ya, FOMO.
Kemudian yang berikutnya adalah biasanya mereka itu lupa bahwa masa depan tuh masih ada nih.
Karena tadi ya ingin belanja ini itu, akhirnya banyak mengalokasikan penghasilannya untuk kebutuhan saat ini saja.
Lupa menyiapkan dana darurat.
Lupa menyiapkan asuransi juga itu termasuk.
Kemudian berikutnya adalah tidak membuat anggaran, tidak membuat prioritas keuangan.
Tapi dana kita terbatas ya Sobat Rupiah ya.
Makanya kita harus pinter-pinter nih buat ngatur, buat anggaran dulu aja.
Kebutuhan hidup misalnya sekian untuk diinvestasikan, sekian untuk kebutuhan dana darurat begitu.
Kemudian tidak mencatat pengeluaran.
Kadang-kadang alasannya karena males ya.
Kalau kita memang niat ada kemampuan, seharusnya sih bisa ya mencatat pengeluaran.
Karena percuma kita buat anggaran kalau nggak dicatat, tidak bisa kita bandingkan ya.
Tidak bisa dievaluasi perbedaan antara anggaran dan pengeluaran tadi.
Dan tadi Mbak tadi mengenai FOMO tadi ya Mbak.
Memang sekarang itu kan di media sosial mudah sekali ya untuk kita melihat.
Produk yang terbaru, bahkan mudah sekali untuk belanja langsung di aplikasi itu ya, Mbak.
Jadi itu yang membuat kita terkadang susah untuk menahan keinginan untuk berbelanja.
Jadi susah menggoda untuk tetap berbelanja dan apa yang orang bilang tuh belanja impulsif ya, seperti itu ya, Mbak. Iya.
Nah, memang tadi pentingnya adalah kita merencanakan keuangan.
Jangan sampai kita terjebak pada konsumsi yang berlebihan tanpa mengetahui kekuatan finansial kita seperti apa gitu.
Nah, dalam merencanakan keuangan ini, Mbak, apakah ada tips khusus untuk membuat perencanaan keuangan yang baik? Itu seperti apa?
Jadi Sobat Rupiah, mulai sekarang coba buat anggaran.
Nah, anggaran yang sekarang mungkin diketahui oleh sebagian besar masyarakat itu adalah anggaran bulanan ya.
Sebulan kita mengalokasikan penghasilan untuk apa saja, misalnya kebutuhan hidup, kemudian untuk tabungan, bayar cicilan ya.
Untuk keinginan, untuk keluarga, kalau kita masih kasih ke keluarga.
Padahal sebenarnya anggaran itu nggak cuma anggaran bulanan, Mas Ihsan.
Ada anggaran per 3 bulan dan anggaran tahunan.
Anggaran per 3 bulan atau anggaran per kuartal ini biasanya adalah anggaran yang tidak rutin setiap bulan kita keluarkan, tapi ada aja.
Misalnya perbaikan kendaraan, renovasi rumah kalau ada yang rusak gitu.
Atau mungkin yang perempuan ke salon gitu ya kan, mungkin nggak setiap bulan mungkin.
Nah, kemudian yang tahunan misalnya bayar pajak, PBB, pajak kendaraan.
Kemudian kebutuhan hari raya, liburan, dana pendidikan anak.
Kalau anak naik kelas kan kadang ada ya biaya-biaya tambahan.
Nah, itu yang harus dibuat di anggaran tahunan.
Jadi ada 3 jenis, anggaran bulanan, anggaran 3 bulanan, dan anggaran tahunan. Iya.
Itu sih sebenarnya yang inti. Jadi kuncinya adalah mencatat pengeluaran ya Mbak ya.
Berarti apakah memang setiap rupiah yang kita belanjakan itu harus dituliskan semuanya, Mbak, dalam sebuah sheet untuk pengeluaran ya? Oh iya.
Iya, kita nggak bisa buat anggaran kalau belum pernah mencatat pengeluaran.
Karena kalau kita buat anggaran kan kita harus kira-kira ya Mas ya.
Oh, kayaknya buat makan saya habis 1 juta misalnya gitu.
Mana tahu kita 1 juta kalau nggak pernah catat sebelumnya kan. Iya.
Jadi benar-benar harus dicatat sekecil mungkin, bahkan uang parkir ke Pak Ogah pun harus dicatat.
Iya, semua harus direkord biar tahu, oh kira-kira.
Jadi kita bisa mengevaluasi kita selama itu terlalu banyak spending di pos mana saja kah gitu ya, Mbak.
Apakah terlalu banyak jalan-jalan, terlalu banyak makan, beli baju, gadget, dan seterusnya.
Itu namanya pola pengeluaran, Mas Iksan.
Orang yang masih single, sudah berumah tangga pasti beda. Pasti.
Orang yang bukan sandwich generation sama sandwich generation pasti beda.
Jadi kita namanya perencanaan keuangan itu sifatnya pribadi ya.
Jadi kalau ada yang tanya Sobat Rupiah mungkin tanya, oh pembagian anggaran gimana ya, berapa persen ini, berapa persen itu.
Itu sebenarnya nggak bisa dilakukan untuk semua orang.
Nggak berlaku untuk semua orang karena setiap orang beda-beda pengeluarannya, pola pengeluarannya.
Pengeluaran atau pola belanja kita sendiri dulu. Masing-masing.
Nah itu Mbak, terkait dengan pola pengeluaran ya, terutama dalam konteks bulan Ramadan saat ini.
Kan seharusnya bulan Ramadan dihabiskan untuk kita beribadah.
Jadi sehingga logikanya kan harusnya berkurang nih pengeluaran kita.
Justru kita malah meningkat bulan Ramadan.
Malah banyak untuk belanja baju baru, acara bukber, bukber sama sekolah, teman kuliah, sama mantan dan sebagainya. Takjil ya. Waduh.
Nah, sebenarnya bagaimana sih Mbak tips untuk kita bisa menyiapkan anggaran dalam rangka menyambut Hari Raya Ramadan dan bulan Idul Fitri nanti?
Seperti apa? Ya, memang pengeluaran kita memang banyak banget ya, Mas Isan.
Beli hamper, kirim-kirim. Berlalu 3 minggu ini.
Ya memang nggak ada salahnya kita menghabiskan dana kita yang memang sudah kita alokasikan.
Untuk Lebaran kan setahun sekali ya, wajar ya Sobat Rupiah.
Kalau kita ingin ya agak istimewa lah bulan ini gitu.
Nggak apa-apa, tapi asal ada uangnya.
Nah, kalau biasanya kita ada Sobat Rupiah yang terima THR, mungkin lebih mudah ya.
Lebih mudah karena sumbernya banyak.
Tapi bagaimana kalau yang tidak terima THR?
Pastinya harus sudah merencanakan dari tahun sebelumnya.
Bahkan sudah harus menyisihkan berupa sinking fund begitu.
Tapi kalau yang punya THR tentunya lebih mudah.
Nah, kalau kita diberi keberuntungan dapat dua-duanya.
Kita bisa pisahkan alokasi anggaran untuk dua itu ya.
Untuk gaji adalah untuk pengeluaran bulanan yang sifatnya rutin.
Termasuk untuk makan takjil dan untuk buka puasa bersama tadi.
Itu kan sebenarnya bagian dari makan kita hari-hari harusnya ya. Iya, betul.
Tapi kalau buka puasanya misalnya kita yang mengadakan di rumah gitu.
Nah, itu beda lagi, mungkin alokasinya bisa ambil dari THR.
Nah, THR ini sebaiknya menurut saya tidak dihabiskan semuanya.
Karena apa? Ini adalah momen yang pas banget buat kita untuk bisa top up investasi.
Untuk yang memang punya banyak tujuan keuangan.
Atau untuk Sobat Rupiah yang masih punya cicilan utang,
Bisa juga untuk bisa top up cicilan utang.
Jadi THR ini bisa kita bagi ya.
Kalau mungkin saya harus kasih persentase.
Bisa dibuat misalnya 40-50% untuk pengeluaran lebaran.
Seperti untuk buka puasa, untuk mudik, gitu, untuk zakat, infak, sedekah.
Dan sebagiannya lagi bisa untuk investasi.
Bayar cicilan, nambahin dana darurat ya.
Jadi kita bisa bagi seperti itu, Mas Iksan.
Nggak harus semuanya dihabiskan untuk kebutuhan lebaran. Iya.
Itu menganggap THR seperti sebuah uang kaget gitu kan.
Kita dapat uang yang cukup besar di sebuah bulan gitu kan.
Terus tiba-tiba kok ingin menghabiskan semuanya gitu, Mbak.
Saya mungkin jadi rasanya ingin belanja macam-macam.
Mungkin ada beberapa hal yang saya belum bisa beli di bulan-bulan sebelumnya.
Tapi justru tadi Mbak bilang bahwa THR tidak seharusnya dihabiskan semua sekaligus.
Tapi juga digunakan untuk investasi gitu ya Mbak.
Nah, kira-kira apa sih Mbak opsi-opsi yang bisa digunakan untuk
Menginvestasikan THR kita ke depan itu.
Ini tergantung lagi tujuan keuangan kita apa.
Tujuan keuangan kita kan banyak ya, Mas Iksan ya.
Ada yang jangka pendek, jangka menengah, jangka panjang.
Jangka pendek itu 1 sampai 2 tahun.
Di atas 5 tahun masuk ke jangka panjang.
Nah, kemudian selain jangka waktunya,
Profil resiko dari diri kita sendiri.
Kalau kita yang tipe yang takut-takut ya.
Nggak berani ambil resiko besar.
Tentunya jangan ambil investasi yang risikonya tinggi.
Ini sekarang lagi rame ya kripto ya. Wah.
Jadi intinya kita harus paham resikonya.
Dan tahu nih kapan dana itu mau ditarik gitu.
Apa tujuan keuangan kita ke depan seperti apa gitu ya.
Bahwa untuk mencapai tujuan keuangan yang lebih besar ke depan.
Harus disiapkan juga untuk memenuhi kebutuhan di masa depan.
Abis Lebaran 40 hari lagi ada Idul Adha.
Mungkin ada tips-tips lain, Mbak, seputar dengan financial planning ini?
Ini salah satu juga cara untuk kita menjaga kesehatan keuangan, Mas Iksan.
Nah, caranya adalah membuat catatan aset.
Kalau kita di perencanaan keuangan menyebutnya financial check up.
Kadang kan kalau kita lakukan financial check up itu.
Ternyata mungkin hasilnya belum tentu sehat ya Mas Isan ya.
Jangan-jangan kolesterolnya tinggi atau asam urat.
Kayaknya keuangan saya baik-baik saja.
Dan bisa dilakukan di momen bulan puasa ini.
Sekaligus untuk menghitung zakat mal.
Kalau financial check up lebih baik sih memang dilakukan oleh perencana keuangan.
Kira-kira apa nih yang masih jadi PR?
Bagaimana meningkatkan kesehatan keuangan.
Itu bisa dapat saran dari perencana keuangan.
Tapi sebenarnya masyarakat awam pun bisa sedikit demi sedikit belajar itu.
Karena sekarang kan sumbernya banyak ya Mas Iksan ya.
Bisa dilakukan itu sekaligus untuk tahu kesehatan keuangan.
Dan juga untuk menghitung zakat mal tadi.
Mari kita mulai untuk belajar pengelolaan keuangan.
Atau barangkali ada hal yang perlu kita perbaiki di pola perencanaan keuangan kita.
Bincang-bincang tadi seputar bijak gunakan rupiah di bulan penuh berkah.
Jangan lupa untuk mengikuti semua kanal media sosial resmi Bank Indonesia.
Demikian, saya Isan Prabowo pamit undur diri.